Didampingi Wali Kota Solo Gibran Rakabuming Raka, Bupati Sukoharjo Etik Suryani, dan Bupati Wonogiri Joko Sutopo.
Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo meresmikan bus Trans Jawa Tengah Koridor 7 dengan rute Solo Sukoharjo Wonogiri pada Selasa siang.
Peresmian moda transportasi murah ini diharapkan mampu membantu masyarakat golongan menengah ke bawah.
Dalam kesempatan tersebut, Ganjar juga berpamitan kepada masyarakat dan seluruh Forkopimda yang hadir.
Karena pada September nanti, capres dari PDIP tersebut telah memasuki masa pensiun dari jabatannya sebagai Gubernur Jawa Tengah.
Nderek pamit. Matur nuwun, kita sudah bekerja sama, sudah membantu, sudah mendapatkan kepercayaan yang luar biasa. Saya minta maaf kalau selama dua periode 10 tahun melayani ada kurangnya, tentu itu karena saya. Dan kita berdoa, mudah-mudahan gubernur berikutnya lebih hebat dari saya.
Safari politik baca pres lainnya juga dilakukan Anies Baswedan dengan mengunjungi pasar tradisional Situbondo, Jawa Timur Selasa pagi.
Kedatangan Anies langsung disambut para pedagang pasar.
Baca pres Partai Nasdem itu langsung memborong sejumlah sayur dan aneka camilan.
Anies menyebut pasar tradisional merupakan urat nadi masyarakat.
Sehingga menjadi sasaran kunjungannya di Situbondo.
Kita harus memastikan kualitas pasar tradisional itu harus terus dijaga, ditingkatkan.
Sehingga para pedagang dan pembeli ketika datang ke pasar tradisional itu nyaman.
Jangan pasar tradisional dihilangkan.
Pasar tradisional itu harus dijaga, tapi harus bersih, rapi, sehat.
Selain ke pasar tradisional, dalam kunjungannya ke Situbondo,
Anies Baswedan juga mengunjungi sejumlah pesantren.
Untuk mencari dukungan pencapresannya.
Tim Liputan CNN Indonesia.